Puluhan buruh yang tergabung dalam Gerakan Buruh Jakarta.
Menggelar aksi unjuk rasa di depan Balai Kota DKI Jakarta.
Senin kemarin, para buruh menuntut Pemprov DKI.
Menyetujui nilai UMP yang mereka ajukan.
Para buruh mengajukan nilai UMP sebesar 3,8 juta rupiah.
Angka ini diperoleh berdasarkan perhitungan kebutuhan hidup layak ataupun KHL.
Penetapan nilai UMP DKI 2017 dilakukan melalui rapat yang diikuti.
Dewan Pengupahan, Dinas Tenaga Kerja, pengusaha, serta para buruh.
Ataupun rapat yang digelar di blok ataupun juga di Balai Kota Senin kemarin, di Blok G Balai Kota Senin kemarin.
Sempat mengalami skors beberapa hari.
Hal ini disebabkan alotnya pembahasan nilai UMP.
Pemerintah Provinsi DKI sudah memastikan hanya akan menetapkan nilai UMP.
Berdasarkan perhitungan peraturan pemerintah nomor 78.
Dengan angka 3,3.